Lu kalau berani jangan sama cewek.
Mon, udah, Mon.
Itu semua bohong kan?
Apa pun perasaan gue terhadap Roman.
Paling gak dia 1000 kali lebih baik dibandingin.
Gua suruh lo turun.
Kalau lo nggak mau minggir,
Lu kalau berani jangan sama cewek.
Mon, udah, Mon.
Lo bisa gak sih sekali aja gak ikut campur masalah gue?

Lo itu bukan siapa-siapa Wulan.
Gue emang bukan siapa-siapanya Wulan ya, tapi gue gak pernah gangguin dia.

nggak kayak lu
Ngapain sih kalian ribut, ha?
Ngapain kalau ribut-ribut? Taruh, taruh.
Kayak anak kecil aja ya.
Ya duluan, Pak. Lo yang duluan. Eh,
Kalau kalian masih pada berantem.
Saya bawa ke kantor polisi. Iya.
Fon, mending lu cabut sekarang.
Apa lo mau dilaporin ke polisi?
Karena lu duluan yang mulai.
Oh, dia yang duluan.
Eh, kamu pergi.
Mas, ingat ya.
Jangan ribut-ribut lagi.
Iya, makasih ya, Pak. Makasih.
Lo kenapa masih di sini?
Kenapa sih gue heran ya?
Lu kenapa selalu ada di sekitaran gue?
Gue gak salah denger ya?
Bukannya tadi lu yang teriak-teriak nama gue minta tolong?
Ngapain sih tadi gue pakai minta tolong segala?
gua kan lagi berusaha beli
Ngejauhin dia.
Tapi kasihan juga Roman.
Dia jadi babak belur gitu.
Gue gak boleh peduliin dia.
Nanti dia ribut lagi sama Sam.
Lo cantik banget hari ini, Lan.
Apa lo sengaja kayak gini buat ketemu cowok pilihan lo itu?
Lo mau ke mana sih?
Pakai dandan segala, ganjen.
Biarin aja.
Namanya juga gue mau ngedate.
Pantesan dandanan lu norak.
Mau gue antar gak?
Gue mau naik taksi aja.
Mendingan lu urusin tuh.
Gue duluan ya. Mudah-mudahan aja gue gak telat buat ngedate nih.
mudah mudahan aja gua gak telat buat ngebeta
dia ga bisa jumpa studentnya auronet
Roman, makasih ya udah nolongin gue dan maafin
Kamu itu bawa Wulan ke mana sih?
Duh, malah Roman belum ngabarin lagi.
Aduh, gimana ya?
Kamu udah ketemu sama Wulan?
Iya udah kok, aku udah ketemu Wulan.
Tante tenang aja.
Wulan baik-baik aja kok.
Alhamdulillah ya Allah.
Akhirnya mereka ketemu juga.
Terus sekarang Wulannya di mana?
Maaf, Wulannya udah pergi.
Tadi sih dia bilang dia mau ngedate.
Tadi Wulan juga ngomong gitu sama tante.
Tante boleh minta tolong sekali lagi gak sama kamu?
Ya kalau Wulan bakalan baik-baik aja sampai di kafe ya.
Di mana ya tempatnya?
Tadi sih Wulan bilang sama tante di Top One Cafe.
Kamu tahu gak itu tempatnya di mana?
Top satu cafe.
Itu bukannya kafe tempat gue mau ketemu sama Wuri?
Makasih ya, Roman.
Soalnya papanya Wulan itu lagi nggak ada di Jakarta.
Makanya tante khawatir banget takut Wulan tuh kenapa-napa.
Iya tante, gak apa-apa kok.
Tante tenang aja ya, tante nggak usah khawatir.
Sekali lagi makasih ya, Roman.
Tante udah ngerepotin kamu lagi.
Lagi-lagi aku salah.
Kukira hari ini sudah cukup.
Namun perjuanganku untukmu masih terus berlanjut.
Kukira aku harus menjauh.
Namun di dekatmu selalu menjadi tugasku.
Kuharap aku akan selalu salah.
Sesalah saat aku mengira kau bukan jodohku.
Aku udah sampai di Mozaik Cafe.
jangan pergi ke sini
Hati. Dengan

Melihat keindahan ciptaan Tuhan.
Dan dengan mata kita bisa merasakan dan.
bulan udah sampai

Sekarang gue kasih tahu Tante Tiana deh. Iya, keren sekali. Berikan tepuk tangan sekali lagi untuk Tenny. Selanjutnya kita panggilkan Adam.
Wulan udah sampai di top 1.
Cafe dengan selamat.
Alhamdulillah ya Allah.
Terima kasih, Roman.
Kalau kamu lagi gak sibuk, Tante titip Wulan ya.
saya harus mau baju itu

Setelah melihat kau hadir di depan mata. Sekarang,
dia bisa begitu saja
Setelah menikmati cahayamu di tempat ini.
Akan kuminta dia tunduk padaku.
Tetaplah keindahan itu nyata.
Agar aku bisa damai dalam cinta.
Gibran mana ya?
Kok belum datang juga sih?